Jika Anda sekeluarga ingin berwisata edukasi pada masa libur ini, cobalah kunjungi Desa Wisata Tajur di Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Selain menikmati alam yang sangat asri, pengunjung juga bisa mengikuti kegiatan membuat gula aren sekaligus mencicipi kuliner olahannya.
Sejauh mata memandang, hamparan sawah hijau memanjakan mata.
Udara segar dan keramahan penduduk juga sangat terasa.
Inilah desa wisata Tajur yang terletak di Kabupaten Purwakarta.
Tujuan saya kali ini adalah melihat proses pembuatan gula aren.
yang menjadi sebuah kualitas yang sangat menarik
Mata pencarian warga desa selain bertani dan beternak.
Udah mau berangkat ya ini ya?
Oke, saya mau ikut boleh ya?
Jadi saya sekarang mau ikut sama Mang Oman untuk ngambil air ya, ambil air nira.
Karena kita mau melihat proses pembuatan gula aren. Wah.
Kita mau ke pohonnya nih sekarang, ke kebunnya ya.
Ya, bau berangkat.

Hal pertama yang dilakukan dalam proses pembuatan.
Gula aren adalah mengambil nira.
Penyadapan nira pun dilakukan secara tradisional.
Yaitu dengan menyimpan bilah bambu semalaman.
Untuk menampung tetesan nira yang berasal dari batang pohonnya.
Setelah nira terkumpul, kemudian dipanaskan selama 4 sampai 5 jam.
Hingga warnanya berubah menjadi kecoklatan dan mengental.
Para perajin gula aren di sini juga masih memiliki cara memasak tradisional.
Yaitu dengan tungku kayu bakar.
Jadi sambil kita nunggu air niranya mengental supaya bisa dicetak.
Ini cetakannya harus dibersihin dulu dan disiapin kayak gini.
Cetakannya ini terbuat dari bilah-bilah bambu.
Bilah-bilah bambu yang sudah dibersihkan ditata rapi di atas bidang datar.
Agar bisa digunakan sebagai cetakan.
Sebelum dicetak, nira yang sudah mengental dan diturunkan dari tungku.
Harus diaduk-aduk serta dianginkan agar lebih mudah dicetak.
Setelah gula aren tersaji, tak lengkap rasanya ya.
Jika tidak mencicipi kuliner olahannya, yaitu surabi kinca.
Kuliner ini dihidangkan dengan berbagai rasa dan dijajakan dengan harga yang cukup terjangkau.
Setelah melewati proses yang panjang membuat gula aren,
Sekarang olahan gula aren udah ada di depan saya nih.
Ada surabi kinca atau surabi dengan menggunakan
Gula aren yang sudah dicairkan.
Nah, surabinya juga ada dua pilihan rasa.
Ada yang original atau yang rasa pandan.
Langsung aja deh yuk kita cobain.
Rasa gurih surabi sama rasa manis dari gula arennya ini pas.
Bukan hanya surabi dengan rasa tradisional, tersedia juga olahan dengan berbagai rasa buah.
Seperti durian dan alpukat.
Tak mengherankan jika
Kuliner ini disukai oleh anak-anak hingga orang dewasa.
Keju.
Gimana rasa kejunya? Suka nggak?
Proses memasak dengan cara tradisional dan rasanya yang lezat menjadikan kuliner ini.
Dicari wisatawan yang datang berkunjung ke Purwakarta.